Kapan-kapan, nggak usah sekarang. Jadi kamu jangan.
Pernah coba bayar sebelum aku.
Bantuin kita ya.
Ibu pasti akan banting tulang untuk melunasi semua.
Biaya itu daripada dibantu oleh Prabu.
Dia itu sudah menghancurkan hidup kita, Amira. Dia tuh nggak mau ngeliat.
Supaya kamu bahagia.
Ibu tidak akan pernah maafkan dia. Mira ngerti kau, Bu. Ayah. Amira kangen banget sama ayah. Sampai hari ini pun rasanya Mira belum bisa percaya.
Ayah orang yang paling
Sakit, sayang? Sebentar aja, Bu. Nggak jauh-jauh kok. Ya udah, hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Benar sudah meninggal atau memang ayah masih hidup.
Masih hidup, terus siapa yang dimakamkan di makam ayah? Apa Amira cuma akan kecewa kalau mengharapkan
Ternyata semuanya itu nggak benar. Siapa aku sebenarnya? Ingat-ingat.
Ayah, kalau aja waktu itu Amira sampai lebih cepat, mungkin ayah nggak perlu ngalamin kecelakaan seperti ini. Dan gerak.
Tangan itu. Siapa perempuan yang ada ingatan itu? Apa dia ini?
Perasaanku dia bukan.
Siapa dia?
Apa hubungannya dengan aku?
Bapak ngapain di sini, Pak? Saya.
Sanggup untuk nyebut kalau tempat ini adalah tempat ayah kecelakaan.
tapi saya sudah bergabung sama dia tante
Adalah Amira, kamu tahu nggak? Mantan